Dalam rilisnya, Khofifah menyatakan jumlah pasien positif COVID-19 hingga Senin sore hanya bertambah satu orang.
Dengan demikian, total jumlah pasien positif COVID-19 di Jawa Timur kini menjadi 91 orang.
Selain itu juga ada 3 pasien yang dinyatakan sembuh setelah menjalani perawatan dan karantina di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Alhamdulillah hari ini ada berita gembira lagi, tambah sembuh 3 orang.
Terkonfirmasi mereka hari ini sudah kembali ke rumah, artinya sudah keluar dari rumah sakit.
Ada 3 orang, tiga-tiganya dari Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Kemudian berita duka, satu orang meninggal, ini sudah 3 hari yang lalu meninggalnya.
Kemudian kami dapat konfirmasi.
Bahwa almarhumah positif COVID ini dari Pamekasan.
Sehingga total yang sembuh ada 16 orang dan yang meninggal ada 8 orang.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Bali melalui Satgas Penanggulangan COVID-19.
Untuk pertama kalinya mengumumkan ada pasien positif COVID-19 yang dinyatakan sembuh.
Hal ini diungkapkan langsung oleh Kepala Satgas Penanggulangan COVID-19 Provinsi Bali,
Dua pasien yang sembuh tersebut diketahui salah satunya adalah warga negara Indonesia.
Sementara untuk penambahan jumlah kasus positif, hingga Senin sore ada penambahan 9 orang.
Yang terdiri dari satu orang WNA dan 8 orang WNI asal Bali.
Hingga saat ini jumlah akumulatif pasien dalam pengawasan sebanyak 146 orang.
Orang dinyatakan sudah keluar hasil uji lab dengan rincian.
Orang dinyatakan negatif dan 19 orang positif.
Tim Liputan CNN Indonesia.